Salah satu kebutuhan paling krusial bagi pengungsi banjir bandang Papua adalah ketersediaan makanan.
Banyak relawan yang bergabung menyajikan makanan pengungsi di dapur umum.
Jenny adalah salah satu relawan yang bekerja sebagai juru masak di dapur umum Posko Induk Gunung Merah, Sentani, Papua.
Sehari-hari ia bekerja sebagai juru masak di salah satu hotel di Jayapura.
Ia menyempatkan diri menjadi relawan di hari libur karena prihatin dengan banyaknya jumlah pengungsi.
Memasak massal diakui lebih sulit dibanding dengan penyajian hotel.
Melonjaknya jumlah pengungsi banjir bandang membuat keberadaan dapur umum sangat krusial.
Setiap hari dapur umum Posko Induk Gunung Merah memasok sekitar 6.000 bungkus untuk para pengungsi dengan porsi 3 kali sehari.
Makanan ini juga disalurkan di posko-posko terdekat.
Mas, tapi ya kita menyesuaikan saja dengan keadaan yang ada. Gitu. Kalau menu sendiri bagaimana? Kalau menunya sih kita menunya mungkin menu sederhana sih, makanan sehari-hari.